Kita ke Jawa Timur, ada seorang pria di Kabupaten Malang yang tega membunuh ibu kandungnya sendiri.
Tersangka menghabisi nyawa ibunya lantaran sakit hati, kerap dimarahi.
Sunarsih Saturi, warga Dusun Kerajaan, Desa Urek-Urek, Kecamatan Gondang Legi, Kabupaten Malang,
Ditikam oleh anak kandungnya sendiri menggunakan pisau dapur pada Sabtu 15 April lalu.
Perempuan 46 tahun ini akhirnya meninggal dunia saat dalam perjalanan ke Rumah Sakit Saiful Anwar, Kota Malang.
Akibat luka-luka yang telah dideritanya.
Dalam rilis pada Senin siang usai penangkapan tersangka, Wakil Kepala Polres Malang,
Kompol Wisnu Setiawan Kuncoro, menyebut pembunuhan ini dilakukan lantaran tersangka sakit hati.
Akibat korban sering memarahinya.
Korban kerap marah kepada tersangka karena uang sebesar 50 juta rupiah yang dikirimkan untuk membeli tanah.
Justru dihabiskan oleh tersangka.
Korban diketahui baru pulang ke kampung halamannya usai bekerja selama 20 tahun.
Korban pernah mengirimkan uang sebesar 50 juta ke tersangka.
Dan pengirimannya itu dalam bertahap, tidak dalam satu pengiriman.
Untuk digunakan membeli sebidang tanah di daerah Wajak.
Namun ketika ditanyakan terkait perkembangan pembelian tanah tersebut,
Diketahui bahwa tanah tersebut tidak pernah dibeli.
Terkait uang yang sudah dikirimkan sejumlah 50 juta pun sudah dinyatakan.